Gubernur Jawa Barat yang juga pernah menjabat Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Menyatakan prihatin atas OTT yang menjerat Wali Kota Bandung Yana Mulyana.
Ridwan Kamil langsung berkoordinasi dengan Sekda Kota Bandung.
Dan memastikan pelayanan publik tetap berjalan.
Sebagai gubernur saya sangat prihatin.
Sebagai mantan wali kota Bandung, saya sangat sedih.
Susah diceritain ya, perasaannya.
Sebagai kedinasan sangat prihatin.
Sebagai pribadi yang dulu ngurusin Bandung.
Mereformasi begitu rupa tata
Ini saya tadi ke sana juga menitipkan pelayanan publik.
Warga Bandung insya Allah tidak akan terganggu.
Karena sudah saya arahkan Sekda Kota Bandung, Pak Ema.
Untuk segera mengambil keputusan.
Apalagi menjelang mudik, Lebaran.
Butuh koordinasi lapangan yang luar biasa.
Jadi insya Allah tidak akan terganggu.
Yang berikutnya saya titip kepada seluruh
Kepala daerah di 27 kota kabupaten.
Untuk selalu mengedepankan integritas.
Ingat niat kita dalam memimpin itu melayani masyarakat.
Jadikan benteng integritas ini sebagai yang utama.
Termasuk turunannya ke SKPD SKPD.